Lebaran sebentar lagi, penyekatan mudik jebol lagi.
Ya, Selasa dini hari, penyekatan di perbatasan Karawang Bekasi kembali jebol.
Sejumlah pengendara motor yang sebelumnya diputar arah menantang bahaya dengan menaiki trotoar pembatas jalan.
Mereka tak lagi mempedulikan keselamatan dirinya dan pengendara motor lain.
Demi bisa lolos dari penyekatan petugas di Jalan Raya Kedung Waringin, Bekasi, Jawa Barat.
Sebelumnya, antrian juga terjadi di jalur utama Pantura Subang.
Arus lalu lintas mengalami kemacetan panjang.
Mereka rela menunggu berjam-jam berharap penyekatan polisi bisa tumbang.
Pemudik kecewa, sudahlah tahun lalu tak boleh mudik, tahun ini masih dilarang.
Jadi ini tuh menurut aku tuh solusi yang malah menambah masalah ya.
Ini tuh bukan solusi terbaik dengan cara nutup jalan kayak gini.
Ya gimana ya, orang Cina aja bisa datang, apalagi ketahuan positif lagi.
Gimana sih aduh pemerintahnya tuh? Sesama Indonesia masa nggak bisa sih?
Tolonglah kasih solusi yang bisa memecahkan masalah, jangan makin menambah masalah seperti ini.
Kalau kayak gini ya orang Indonesia greget sendirilah sama kayak pemerintahan sendiri. Polisi.
Kini lebih siaga. Tidak seperti kemarin yang penyekatannya kebobolan.
Imbasnya, di Tanjung Pura Karawang, dua provokator diamankan.
Ya, merekalah yang menghasut pemudik lain untuk melawan petugas yang melakukan penjagaan.
Ada yang digotong,
Ada pula yang dirangkul, tapi rangkulan khas militer.
Saat pemeriksaan, pemudik juga menggunakan jurus sejuta alasan.
Mulai dari urusan penting.
Itu saja? Oh, tentu tidak.
Malah ada yang bawa-bawa Sultan Hamengkubuwono segala.
Sultan Hamengkubuwono saja memberikan pengecualian itu saya rasa. Memang ada pengecualian, tapi kan keterangan harus jelas.
Ayah pemudik ini tengah sakit parah.
Atas kebijaksanaan petugas pos penyekatan Limbangan Garut,
Serta bukti-bukti yang jelas.
Akhirnya ia dipersilakan melanjutkan perjalanan.
Penyekatan berlaku bagi siapa saja, termasuk kepala desa.
Kepala Desa Palabuan Kecamatan Ujung Jaya Sumedang,
Mengaku ingin mengantar warganya ke Purwakarta.
Jauh juga ya.
Meski memakai seragam dinas, tapi ia tak membawa surat tugas.
Ada keperluan apa, Pak? Untuk keperluan apa? Ini mau melihat warga, Pak. Kantor warga ini ada sakit. Oh, ini dari Pemda Sumedang atau dari mana? Saya dari Sumedang, Pak. Di Sumedangnya dari Pemda? Ya. Kepala desa.
Oh gitu. Kenapa nggak pakai surat pengantar atau antigen, Pak?
Ya Pak, saya terburu-buru tadinya mendesak.
Susah kan Pak jadi kepala desa mah kan.
Ya apa, nggak diturutin, ngefek ke saya gitu.
Akhirnya Pak Kades pun terpaksa putar balik.
Kembali melanjutkan tugasnya sekaligus mengayomi warga di desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.